Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB mencatat hingga hari Minggu kemarin pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Sudah ada 44 orang meninggal dunia dan 7 hilang dalam banjir bandang yang menerjang Flores Timur, Nusa Tenggara Timur pada Minggu dini hari kemarin.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di lokasi, sudah terhubung melalui sambungan telepon Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Flores Timur, Bapak Alfons Hadabetan.
Selamat pagi, Bu Megi.
Bagaimana situasi terkini pencarian korban dan juga proses evakuasi di sana?
Terima kasih, Bu. Hari ini hujan lebih lebat daripada yang kemarin. Ibu dengar sendiri mungkin dari kondisi yang ada sekarang.
Kami melakukan pencarian kembali dengan melibatkan alat berat yang pastikan bahwa hari ini bisa sampai ke lokasi.
Ya, Pak Alfons, kami juga mendapatkan kabar.
pada pagi ini
Pada pagi ini cuaca hujan masih turun disertai angin. Apakah kondisi itu juga akan mengganggu proses pencarian korban hilang?
Betul, Bu. Kondisi di darat juga terjadi putus ya, jalan putus, lalu di laut juga terkendala pada cuaca.
Dan hujan sangat lebat pagi ini, menyulitkan juga proses evakuasi.
Iya Pak, jadi masih terganggu karena cuaca ya Pak.
Sudah berapa data korban yang meninggal dunia dan juga korban hilang?
Yang meninggal dunia, Bu, sampai saat ini ada 45 orang.
Orang dan yang masih dalam pencarian 23 orang.
Untuk data sementara masih terus berkembang, apakah masih ada laporan kehilangan anggota keluarga.
Tapi yang pasti bahwa hari ini yang meninggal 45 dan yang masih dalam pencarian 23 per saat ini.
Ya, kami ulangi kembali.
Yang meninggal adalah 45 orang dan yang masih dicari adalah 23 orang ya Pak. Betul.
Ya, Pak Alfons, berapa jumlah pengungsi yang terdampak dan juga di daerah mana saja pengungsian sudah tersedia?
Pengungsi yang terdampak di Adonara Timur ada 230 sampai 250, belum ada data yang pasti dari Pak Camat pagi ini.
Karena masih ada warga yang mengungsi ke keluarganya.
Belum diketahui yang jumlah yang di rumah keluarga.
Sementara di Kecamatan Ile Boleng ada tidak kurang dari 300-an pengungsi yang masing-masing direlokasi atau diungsikan di Desa Nililamawangi.
Dan juga di SMP 1 Atap untuk Kecamatan Ile Boleng atau Desa Lamanele.
Sementara yang tadi di Kecamatan Adonara Timur.
Desa Waiburak itu di Man 1, sekolah Man 1 dan SD Inpres.
Ya, Pak Alfons, dan bagaimana dengan distribusi bantuan makanan serta pakaian dan juga alat pelindung diri untuk menunjang protokol kesehatan selama di pengungsian, Pak?
Untuk pangan itu kami buka dapur umum yang sementara masih berkoordinasi dengan.
Camat, dan kepala desa.
Hingga pengadaan pangannya masih disediakan oleh desa dan kecamatan.
Sementara hari ini dari tim dari Dinas Sosial akan mulai ke lapangan untuk membuka dapur umum dalam arti dikoordinasikan oleh Dinas Sosial begitu.
Ya, jadi data terkini memang ada sebagian korban yang sudah mengungsi di tempat pengungsian yang sudah tersedia.
Dan juga ada beberapa.
Korban yang mengungsi di kerabat atau keluarga setempat ya, Pak Alfons.
Ya, terima kasih. Yang dari kerabat itu yang menyebabkan datanya akan terus bertambah itu karena mereka sudah berpindah ke tempat pengungsian umum tadi yang saya sebutkan.
Ada dua lokasi tadi.
Ya, terima kasih Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Flores Timur, Alphonse Hadabetan.
Dan semoga proses evakuasi juga berjalan dengan lancar.
Dan bantuan logistik juga segera diterima oleh korban setempat.
Terima kasih.
Kembali, Bu. Selamat pagi.